Di waktu yang bersamaan, Ketua Umum Partai Hanura Osman Sabtaodang membantah.
Bersitegang dengan Ketua Dewan Pembina Wiranto.
Oso mengaku sempat membicarakan konflik Hanura bersama Wiranto saat pelantikan menteri di istana.
Oso menegaskan tidak ada masalah dengan Wiranto.
Ia juga mengklarifikasi kepada Wiranto soal niatannya mengambil alih partai.
Malah Menko Polhukam sempat berpesan agar Oso membangun Partai Hanura bersamanya.
Menurut Oso, ada pihak yang mencoba mengadu domba antara dirinya dengan Wiranto.
Ketua DPD ini juga menegaskan tidak akan ada munaslup untuk menggantinya sebagai Ketua Umum Hanura.
menurut oso ada pihak yang mencoba mengadu domba antara dirinya dengan wiranto